Berbicara mengenai fasilitas, di Jakarta juga ada tambahan fasilitas armada bus Transjakarta nih, Rian.
Ya, ini bus Transjakarta Wisata Kota Jakarta resmi diluncurkan Jumat siang.
Dan rencananya bus-bus ini akan melewati tiga rute, yakni kawasan bersejarah, kawasan kuliner dan kesenian, serta kawasan perbelanjaan di Jakarta.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menambah bus Transjakarta rute wisata Kota Jakarta. Pada Gubernur
Sementara ini jumlah bus tingkat sebanyak 8 unit.
Pada akhir tahun ini rencananya akan ditambah 13 bus menjadi total 21 bus.
Rute wisata dibagi menjadi tiga kategori.
Pertama, rute History of Jakarta atau Sejarah Jakarta.
Bus-bus rute ini beroperasi pada hari Minggu mulai pukul 12 sampai 20 waktu Indonesia Barat dan melewati situs-situs bersejarah Kota Jakarta.
Kedua, rute art and culinary atau kesenian dan kuliner.
Bus-bus dalam rute ini akan melewati tempat-tempat makan.
Serta kesenian yang identik dengan kehidupan malam Jakarta.
Rute ini beroperasi Sabtu mulai pukul 17 sampai 23.00.
Ketiga, bus-bus di tema wisata Shopping Experience dan Modern Jakarta akan melewati lokasi-lokasi perbelanjaan.
Dan tempat-tempat terkait kehidupan metropolitan Jakarta setiap hari Minggu mulai pukul 12 sampai 8 malam.
Armada Transjakarta Wisata dilengkapi dengan teknologi canggih.
Sistem audio di bus difungsikan sebagai sarana panduan.